Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini, saya akan mengajak Anda berkunjung ke markas Green Force Persebaya.
Persebaya berhasil melibas musuh bebuyutan Persija Jakarta dengan skor telak 3-0 dalam laga lanjutan di Stadion Gelora Bung Tomo.
Dengan hasil ini, Bajul Ijo naik ke papan tengah klasemen sementara kompetisi Liga 1.
Di depan 50.000 supporternya di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Persebaya tampil agresif sejak babak pertama dimulai.
Pada menit kedua, Fandi Eko Utomo berhasil membuka kemenangan dengan skor 1-0 di mulut gawang Persija.
Gol ini pun membuka semangat para pemain lainnya hingga kembali menciptakan gol bagi Bajul Ijo di menit ke-30 yang diciptakan oleh Octavianus Fernando.
Sementara di menit ke-76,
Ferinando Pahabol berhasil menciptakan tendangan keras dan membuat Persebaya unggul 3-0 hingga pertandingan usai.
Pelatih Persebaya Surabaya memuji anak asuhnya yang bermain bagus cukup cantik sehingga Persebaya bisa memetik poin penuh di sisa pertandingan musim.
Liga 1. Terima kasih dan apresiasi yang tinggi kepada Bonek yang luar biasa hari ini.
Luar biasa, connect, tertib, pasti memberi dukungan dan sangat solid.
Sementara pelatih Persija Jakarta
Stefano Cugurra memuji permainan Persebaya yang sangat bagus di semua lini.
Gol cepat yang dicetak oleh Fandi Eko Utomo menjadi faktor utama dari permainan bagus Persebaya Surabaya.
Ya, dia mungkin main dari case.

Kita kurang semangat, tapi yang lawan main bagus tadi, yang lawan lebih bagus tadi.
Dengan hasil ini, membuat Persebaya Surabaya naik ke peringkat ke-9 klasemen sementara Liga 1.
Sedangkan Persija Jakarta turun ke peringkat 13 klasemen sementara.